Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 7.259 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 700.097 kasus.
Pasien sembuh bertambah 6.324 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 570.304 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81,5%.
Sementara itu, kasus kematian di tanah air hari ini menjadi yang tertinggi sejak pertama kali dilaporkan, yaitu 258 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 20.847 jiwa.